Oh, apa karena Bayu udah meninggal?
Jadi Dewi udah gak ada artinya lagi buat kamu.
Terima ini, Wi.
Ini untuk kamu.
Buat apa itu?
Ini uang pesangon kamu.
Gak perlu kamu melakukan itu.
Aku juga baru sehari kok kerja di sini.
Ngeliatin apa kalian?
Ada apa sih?
Tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan.
Gimana mau tenang sih, Bang?
Baru aja aku mau ngerjain si Dewi.
Eh, suamiku yang sok pahlawan itu selalu menggagalkan rencana.
Ah, ternyata Bobby bertindak bodoh lagi.
Tapi kan ada abang di sini, Nis.
Abang bisa lakukan apa saja yang Bobby tidak bisa lakukan.
Dan abang akan lakukan apa pun untuk kamu.
Jadi ada apa, Dok?
Jadi begini ya, Bu Dewi ya.
Setelah saya melihat semua laporan dari suster yang merawat Abi di rumah.
Ternyata semua laporannya bagus.
Keadaan Abi stabil.
Tidak menunjukkan penurunan apa-apa.
Cuman sebenarnya yang saya pengen bicarakan sama Bu Dewi itu adalah.
Keinginan Abi untuk sekolah.
Abi itu anak yang pinter, Bu Dewi.
Dan kendala dia untuk ke sekolah itu cuma kesehatan.
Tanya dia kan?
Setelah saya pikir-pikir, saya ingat.
Saya punya temen.
Dan saya rasa Abi itu harus dikasih kesempatan untuk belajar.
Makanya coba Bu Dewi hubungin orang ini.
Saya sih sebenarnya udah ngobrol sama dia.
Dan dia siap untuk menjadi gurunya Abi.
Untuk homeschooling di rumah.
Saya nggak nyangka dokter perhatian sama Abi sampai segininya.
Kebetulan saya memang sedang mencarikan guru buat Abi.
Dia seorang guru yang baik.
Seorang guru yang bagus.
Dan Abi itu emang pengen banget belajar.
Jadi makanya saya berfrasa.
Ya, Abi harus dikasih kesempatan kan?
Terima kasih, Dok.
Abi harus punya kesempatan hidup yang lebih baik daripada saya.
Kami berdua bernasib sama.
Tapi saya merasa Abi harus punya hidup yang lebih bahagia, lebih baik.
Abi, dia pantas untuk bahagia.
Ya Allah, wanita ini melihatnya tersenyum karena apa yang aku lakukan.
Membuat hatiku ikut tersenyum.
Ini uang pesangon kamu.
Gak perlu kamu melakukan itu.
Aku juga baru sehari kok kerja di sini.
Gue harus tolongin Dewi untuk dapetin pekerjaan.
Pasti lagi sangat terpuruk sampai dia harus bekerja sebagai OB di sini.
Bisa gak sih biasa aja buka pintunya?
Aku ingetin ke kamu ya.
Satu-satunya orang yang harus diingatkan itu cuma kamu, Mas.
Aku buat salah lagi sama kamu.
Salah aja terus, Nis.
Iya dong, harusnya kamu tahu diri, Mas.
Perusahaan ini milik siapa?
Milik keluargaku.
Jadi kamu gak bisa seenaknya pecat siapa pun yang ada di sini tanpa izin dari aku.
Oh, Dewi maksud kamu.
Kamu pasti taruh mata-mata kan di kantor ini?
Apa sih? Berani sekarang kamu main kasar sama aku, Mas.
Kamu tuh main kasar, Nis.
Kamu tuh gak pantas memperlakukan Dewi seperti itu.
Masih punya hati gak sih kamu?
Dia tuh kakak ipar kamu.
Oh, apa karena Bayu udah meninggal?
Jadi Dewi udah gak ada artinya lagi buat kamu.
Udah kamu usir.
Sekarang kamu kasih dia pekerjaan sebagai OB di kantor suaminya sendiri.

Kamu tuh udah gila.
Karena udah tergila-gila sama istri kakakku.
Sahabat kamu sendiri, Mas.
Atau ini emang obsesi kamu?
Karena semasa kakak aku masih hidup,
Kamu gak bisa deketin Dewi.
Tapi begitu kakakku sudah masuk di liang kubur.
Kamu baru beraksi.
Satu-satunya alasan kenapa aku nggak jadi pakai tangan aku.
Untuk ngasih kamu pelajaran.
Karena anak kita.
Kalau nggak karena Cherry.
Kamu mau ngancurin aku, Mas.
Dengar baik-baik, Bobby.
Satu atau dua tamparan.
Sekaligus buat aku.
Itu gak akan membuat aku jadi tunduk sama kamu.
Selama ini kamu gak kenal ya.
Siapa perempuan yang sudah kamu nikahi?
Jangan pernah meremehkan.
Kekuatan seorang istri.
Begitu dia terluka.
Satu dunia pun akan dihadapi.
jangan lupa like subscribe dan share ya